Bagus, keponakanku.
Ini tentang Nyai Ambedkasi.
Tidakkah Nanda Prabu memberikan kebijakan khusus?
Untuk Nyai Ambedkasi.
Apakah Raka ingin Yunda Ambedkasi dibebaskan?
Lalu mengacau istana lagi.
Tidak, Ibunda.
Ada apa denganmu, Junti?
Mengapa aku tidak bisa melihat?
Sinar kebencian di matamu.
Junti, dengar aku.
Agar aku bisa menyalurkan tenaga dalam.
Dan mengembalikan kanuragan.
Kau harus mempunyai rasa kebencian.
Bersumber dari semua dendam dan rasa kebencian.
Kau harus membangkitkannya.
Semakin besar semakin baik.
Cepat kau lakukan.
Tidak tahu caranya.
Jangan kau bermain-main denganku.
Kau seorang pendendam, Junti.
Dan hatimu dipenuhi dengan rasa benci.
Itu bukan aku.
Tidak ada satu orang pun yang mengajariku dendam dan kebencian.
Sebaliknya mereka mengajariku kasih sayang dan maaf.

Gana yang kuciptakan. Kurang.
Fata Morgana.

jadi aku akan mencari

Kau.
Sembuhkan Nimas Rara Santang, atau kau akan kubunuh.
Kalian sudah terbebas.
Dan para pengacau itu.
Sudah berhasil aku usir dari istana ini.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Gusti Prabu memang hebat.
Gusti Prabu Surawisesa adalah yang terbaik mampu melindungi Pajajaran.
Kami akan setia mendukung Gusti Prabu.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa.
hidup gusti prabu surawisesa
Gusti Prabu Surawisesa.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa.
Hidup Gusti Prabu Surawisesa.
Sekarang kalian pergi ke tempat masing-masing.
Dan lakukan tugas kalian seperti biasa.
saya akan menangkut kalian
sekarang ke emger ini

Di mana kau mendapatkan jurus itu?
Aku meniru dari jurusmu.
Hanya Rangga Soka yang bisa meniru dengan melihatnya.
Aku mewarisi mata Rangga Soka yang istimewa ini. Kosong.
Itu semua karena karunia Dewata.
Tidak bisa diajarkan.
Dan tidak bisa diwariskan.
Sebelum ia meninggal.
Dia memberikan matanya kepadaku.
Berikan aku penawarnya.
Aku akan berikan apa yang kau mau.
Bagus, keponakanku.
Ini tentang Nyai Ampet Kasih.
Tidakkah Nanda Prabu memberikan kebijakan khusus untuk Nyai Ambedkasi?
Apakah Raka ingin Yunda Ambedkasi dibebaskan, lalu mengacau istana lagi?
Dia selalu saja membangkang.
Aku tidak akan pernah membiarkan dia keluar dari penjara.
Jangan salah paham dulu.
Jadi begini, Nanda Prabu.
Biarkan Nyai Ambedkasi.
Di dalam penjara.
Keponakanku, biarkan.
Nyai Ambedkasi pasti akan selalu membuat kekacauan.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Wah, sangat yakin itu keponakanku.
Kita bahas itu nanti.
Sekarang aku minta kau.
Untuk menemani aku ke ruang pusaka.
Apa yang ingin hendak kau lakukan di sana, putraku?